Tapi kalau memang benar papa itu manusia harimau,
Apa udah pernah melihat Papa berubah?
Papamu itu bisa merubah wujudnya menjadi harimau.
Karena papamu itu mempunyai ilmu harimau.
Karena titisan dari nenek buyutnya di Gunung Ijen.
Kalau papamu merubah wujudnya jadi harimau.
Bumi ini serasa bergetar.
Bentar, Tuan Mudo.
Tapi Uda belum menjawab pertanyaan saya.
Apa Uda Sam pernah melihat Papa berubah menjadi harimau?
Sudah 7 kali saya melihat papamu menjadi harimau.
Waktu mau dibunuh dengan istrinya.
Karena papamu berubah menjadi harimau.
Dan bukan itu saja.
7 bulan yang lalu.
Berangkat ke Jawa Timur.
Di Alas Roban.
Kami dihalang oleh para begal.
Siapa yang menyelamatkan?
Papamu dengan merubah jadi harimau.
Udah Sam tidak mau memaksa.
Kamu harus percaya oleh Dasam.
Itu keputusan kamu.
Kalau udah Sam yang bicara.
Rupanya Sakti sudah tidak sabar menunggu kedatangan kita.
Tenang saja, Kiratus.
Semuanya sudah saya atur dengan baik.
Saya sudah kucurahkan semua ilmu terbaik saya.
Bahkan kekuatan saya.
Untuk menyelesaikan semua masalah ini.
Bisa kita mulai sekarang.
Saya yang dahulu untuk menghampiri Sakti.
Setelah saya beri aba-aba kepada Kiratus.
Saya menatap Kiratus.
Baru Kiratus datang ke sana.
Aku mengandalkan kamu, Arkam.
Saya tidak akan pernah mengecewakanmu.
Saya berangkat dulu.
Sudah tengah malam nih.
Kok belum datang juga?
Tampaknya ada yang datang.
saya sudah berangkat
Wah.
Tuan.
Sakti.
saya sudah berangkat
saya sudah berangkat
saya sudah berangkat
saya sudah berangkat
saya sudah berangkat
saya sudah berangkat
Kenapa?
Tuan Sakti. Tuan.
saya sudah kisah meski
saya sudah ingin menunjukkan ke tuan sakti
Sepertinya.
Sedang melamun.
Sebentar lagi.
tuan sakti kaget
maafkan saya tuan sakti
Sakti akan datang.
Maafkan saya, Tuan Sakti.
Karena sulap saya barusan membuat Tuan Sakti itu kaget.
Dan sepertinya saya lihat.
Mata Tuan Sakti itu kenapa?
Sepertinya mata Tuan Sakti itu sakit.
Karena barusan saya lihat ada debu di mata Tuan Sakti.
Tapi sekarang sudah tidak ada lagi.
Saya baik-baik saja.
Sudah jam 12 malam nih.
Aroma Kiratu sudah ada di sini.
Arkam mengirimkan sinyal kepadaku.
Jangan kecewain Sakti.
Dan memelihara kamu.
Sejak kamu dari kecil.
Tapi setelah kamu dewasa.
Kamu mengecewakan dan menyakiti papa.
Sebagai orang tua kandung kamu.
Tapi ada sebab.
Sakti gak mungkin berani ngelakuin ini.
Kalau papa gak bohongin Sakti.
Papa akan turuti semua kemauanmu.
Papa memang mempunyai ilmu harimau.
Papa minta kamu buang semua pertanyaan konyolmu.
Tentang siapa sebenarnya ibu kandungmu.
Papa minta ketegasan kamu.
Kamu akui Papa sebagai papa kandungmu.
in de komun man vitamin yang delapan belas
Ndak, ndak, ndak mungkin.
Saya tidak percaya Papa bisa berubah menjadi harimau.
Berubah jadi harimau?
Teman Arkam pasti sudah memanipulasi penglihatan saya.
Kamu masih meragukan papamu?
Sakti nggak percaya.
Biarkan Sakti menyelesaikan masalahnya sendiri.
Apa kau sudah puas?
Ilmu hipnotismu sangat meyakinkan.
Kasian Tuan Sakti.
Dia belum banyak tahu tentang.
Tamang Arkam dan Kiratus.
Dia masih terlalu mentah.
Dia masih terlalu gampang ditipu mereka.
Kau harus pergi dari sini, Kay.
Enggak lah, enggak.
Aku gak mungkin ninggalin kamu tertimpa reruntuhan seperti ini, Alam.
Alam berusaha, Alam.
Aku gak bakal ninggalin kamu di sini.
Jangan keras kepala, Kay. Pergi dari sini.
Oke, kalau aku bilang pergi ya pergi.
Aku tak percaya ini.
Hebat sekali, Kay.
Ayo kita keluar dari sini. Suara apa?
Itu? Aku mendengar suara itu.
Dari dalam. Jangan.
Jangan ada yang.
Bersembunyi dan luput dari pantauan kita.
Ayo, kalau begitu semua ikut aku.
Baik. Tadi gimana kau melakukannya, Kay?
Sudah lah, Lam. Gak penting.
Mereka masih terjebak di dalam rumah, Ki.
Ayo kita melawan mereka.
Aku pakai kekuatanku yang tadi.
Iya! Kenapa aku gak bisa ngelakuin ini saat aku membutuhkannya?
Sudah, Ki, sudah.
Enggak, Lang. Aku harus bisa menolong mereka, Lang.
Kenapa aku nggak bisa?
Tubuh kau tuh lemah, Kek.
Aku harus bisa nolong mereka, Alam.
Biar aku yang masuk dalam rumah ya.
Itu sama aja kamu bunuh diri.
Terus gimana lagi, Kay?
Lebih baik kita di sini.
Sebentar lagi pasti pemadam kebakaran akan datang.